Liburan Natal hari terakhir, arus lalu lintas menuju kawasan Puncak Bogor kembali padat.
Antrean kendaraan bahkan mencapai hingga 3 km.
Polisi terus melakukan strategi buka tutup jalur di Simpang Gadog, Ciawi untuk mengurangi kepadatan kendaraan.
Lalu lintas menuju kawasan puncak nyaris tak bergerak.
Lantaran terhambat penanganan kecelakaan di lintasan Cipayung.
Akibatnya rekayasa arus satu arah harus mundur 1 jam dari jadwal seharusnya.
Arus terpaksa dipenggal sebagian untuk dialihkan melalui jalur alternatif terdekat.
Kemacetan parah mengular sejauh 3 km di Gerbang Ciawi, Gadok, dan Megamendung.
Bahkan mengekor hingga ke dalam ruas Jagorawi.
Pengendara harus menunggu antrean selama berjam-jam.
Diperkirakan puncak arus balik akan terjadi pada Senin sore.